Menjelang batas akhir pengumpulan berkas kelengkapan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur, tim pemenangan pasangan petahana Ahok Jarot mengumumkan ketua tim pemenangan.
Nama Ketua DPRD DKI Jakarta yang juga merupakan kader PDI Perjuangan Prastyo Edi Marsudi dipilih sebagai Ketua Tim Pemenangan pasangan Ahok Jarot dalam Pilgub DKI 2017.
Prasetyo dipilih selain karena mengenal politik Jakarta, rekam jejaknya sebagai tim pemenangan Jokowi Ahok pada Pilgub 2012 lalu maupun Pilpres 2014 dinilai baik.
Nama Nusron Wahid yang sebelumnya disebut akan menjadi ketua tim kini menjadi salah satu chief commander tim pemenangan bersama dengan pimpinan DPD partai pengusung lain.
Sedangkan untuk teman Ahok, Prastyo menjelaskan tetap akan masuk dalam struktur tim pemenangan bersatu dengan partai politik.
Keseluruhan susunan tim pemenangan belum rampung dibahas, tapi ia memastikan akan mendaftarkan nama tim pemenangan Ahok Jarot pada 4 Oktober 2016.
Menurutnya, tim pemenangan Ahok Jarot nantinya akan sederhana.
Susunan kepengurusannya gampang Pak, ketua tim, tiga partai politik sebagai wakil-wakil mengkomandoi nanti di bidang-bidang tersebut.
Nah, di situlah nggak terlalu riuh lagi.